Senang sekali bisa kembali membantu KPK dalam menjalankan tugasnya.
Kami selalu berusaha untuk bisa membantu KPK.
Bahkan sebelum ketika bertugas di pemerintahan.

Alhamdulillah hari ini diundang untuk membantu.
Kami pun hadir untuk membantu menjalankan apa yang dibutuhkan oleh KPK.
Jadi tadi kami diminta untuk memberikan bantuan keterangan.
Dan sudah disampaikan.
Insya Allah dengan keterangan yang tadi kami sampaikan.
Akan bisa membuat menjadi terang.
Sehingga isu yang sedang didalami.
Akan bisa menjadi terang benderang.
Dan memudahkan dalam KPK menjalankan tugas.